Biar nggak digigitin nyamuk.
Terus buah apa lagi ya?
Kan kita mau liputan ke hutan, harus siap-siap dong semuanya.
Gak perlu, ini bukan hutan beneran.
Ini hutannya di dalam ruangan ber-AC.
Dan jadi experience-nya aja yang kayak di hutan. Oh, nggak.
Gak perlu. Emang kayak gimana? Nih.
Ini nih salah satu tempat wisata baru di area Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Saya langsung mendatangi Hub Life, tempat pameran hutan hujan imersifku digelar.
Hutan hujan ini merupakan wisata edukasi entertainment yang bisa dinikmati anak-anak hingga orang dewasa.
Untuk mencobanya, pengunjung dapat membeli tiket secara online ataupun langsung di tempat.
Dan disesuaikan dengan pilihan sesi yang tersedia.
Harga tiket masuk per orang untuk weekdays Rp85.000 dan Rp110.000 untuk weekend dan libur nasional.
Waktunya petualangan dimulai.
Terdapat tiga ruangan di sini.
Ruang pertama yang saya kunjungi ini adalah ruang dongeng dalam cahaya.
Cerita ini mengisahkan petualangan seru tiga anak yang salah satunya berasal dari suku Dayak.
Pesan-pesan moral pun disampaikan.
Salah satunya alam sebagai ibu pertiwi yang harus dijaga kelestariannya.
Karena berdampak pada kelangsungan hidup makhluk di dalamnya, termasuk manusia.

Jangankan anak-anak yang dewasa aja kayak, wah, jadi excited nih buat yang ke selanjutnya. Yuk.
Saatnya memasuki ruang kedua, yaitu 360 derajat immersive room.
Sesuai namanya, di ruangan ini kita bisa merasakan sensasi seperti memasuki dunia digital.
Teknologi imersif memang mengaburkan batasan antara dunia nyata dan digital.
selama enam belas menit pengunjung disuguhi berbagai video yang terkini seperti ini dan lainnya
Pengunjung disuguhi berbagai video yang membuat suasana seperti di dalam hutan Indonesia dengan tokoh pembawa cerita yang masih menemani.
Di tempat estetik ini pun saya membuat foto-foto Instagramable.
Waktunya ke ruangan ketiga, yaitu Interactive Area.
Di sini pengunjung dapat belajar tentang hewan dan tumbuhan dari keterangan yang ada di layar tablet.
Pengunjung juga boleh mewarnai gambar hewan dengan krayon yang sudah disiapkan.
Karena sudah lama tidak menggambar, saya minta bantuan teman baru saya, Jason.
Salah satu aktivitas yang memang bisa dilakukan di ruang interaktif ini adalah kita bisa menggambar hewan-hewan yang memang sudah ada nih di sini pilihannya.
Kita gambar, terus kita kasih nama, setelah itu dicetak dan akan muncul dari sana.
Kalau sudah, kita menunggu gambar yang telah diwarnai muncul di layar.
Wah, itu dia.
Hahaha, gambarnya bisa bergerak.
New experience sih, soalnya emang baru pertama kali ke sini.
Karena memang anaknya suka sama ya nature, hutan.
Dia dari dulu memang suka animal.
Begitu masuk dikasih lihat storytelling yang lain daripada yang lainnya.
Hutan Hujan Imersifku buka sejak 7 Juli sampai 10 September 2023 di Hub Life.
Untuk keluarga yang mana ketika anak-anak datang.
Keluarga datang, mereka bisa menjadikan ini inspirasi bahwa setiap pertimbangan dalam hidup.
Setiap keputusan mereka membeli atau konsumtif tuh ada value-value tentang kepedulian terhadap alam. Selesai berwisata, saatnya.
Satu ekor ayam panggang yang sudah dipotong, nasi mandi, dan setumpuk kentang goreng serta nugget.
Lelehan keju mozzarellanya memang membuat hidangan khas Timur Tengah ini jadi terasa beda ya.
Kalau di media sosial itu kelihatannya kayaknya menggoda gitu ya.
Terus kayaknya enak banget.
Tapi ternyata rasanya lebih enak dari yang digambar nih.
Karena apa? Karena ayamnya di sini tuh ayam panggangnya juicy.
Jadi matangnya pas, apalagi dimakannya sama saus kari, sambal bawang.
Biryaninya tuh bener-bener ngebawa rasa Timur Tengah.
Uniknya ini dicampur sama rasa-rasa ala-ala makanan barat ya.
Ada french fries, kemudian juga ada nugget.
Ada crepesnya di sini plus tambahan kejunya yang lumer di mulut tapi nggak bikin enak.
Nah, apalagi tehnya nih, kalau biasa minum teh Thai tea, ya udah rasanya Thai tea aja.
Kalau ini uniknya ada rasa kayu manisnya.
Harga makanan yang relatif murah, yaitu Rp38.000 untuk satu ekor ayam, juga jadi alasan tempat makan di sini viral.
Tempatnya sih oke ya.
Dari harga juga affordable banget gitu.
Di sini kita mau bikin yang berbeda, ditambahin cheese yang lebih molor daripada yang lain-lainnya.

bisa dipakai untuk makanan yang lebih sedap
Beralih ke tempat selanjutnya.
Belum afdol, kulineran ke Tanjung Duren.
Kalau belum jajan kudapan khas Indonesia yang tren sejak dulu hingga kini, yaitu pisang goreng Bu Nani cabang pertama di Tanjung Duren.
Walaupun namanya pisang goreng, tapi lihat berbagai makanan khas Nusantara lainnya juga ada di sini.
Bu Nani mendukung UMKM yang menitipkan makanan.
Tentu makanannya sudah diseleksi.
Ya. Cempedak mana?
Tapi yang saya cari di sini tentu pisang gorengnya.
Di balik pisang goreng madu ini ternyata ada cerita.
Bu Nani mengaku pernah menerima komplain ketika baru mulai berjualan pisang goreng ini.
Katanya ibu itu gimana sih pisang gosong kok dikasih orang.
Jangan dikeluarin lagi ya.
Mereka nggak mau katanya.
Oke, kita nggak keluarin lagi.
Makanya sebelum
Saatnya mencoba aneka gorengan.
Ukurannya yang jumbo dan rasanya yang khas membuat pelanggan rindu untuk kembali mencoba ya.
Ternyata bukan pisang gorengnya doang yang enak.
Tapi gorengan lainnya di Bu Nani ini juga enak.
Harganya mungkin ini memang lebih mahal ya dibanding gorengan biasanya.
Tapi worth it banget sesuai sama rasa dan isinya.
Udang ayam.
Petualangan wisata dan kuliner saya di kawasan Tanjung Duren pun berakhir di sini.
Lengkap sudah ya menghabiskan weekend di kawasan tanpa perlu lama di jalan.
Weekend depan enaknya ke mana lagi ya?
Sandra Insanasari, Ilham Aji, Jakarta.